Presiden Joko Widodo bertemu Badan Pembinaan Ideologi Pancasila BPIP di Istana Merdeka Kamis siang.
Dalam pertemuan ini, BPIP melaporkan kinerja selama ini.
Laporan kinerja ini di antaranya sejumlah pertemuan dengan lembaga negara lainnya.
Selain itu, Ketua Dewan Pembina BPIP Megawati Soekarno Putri.
Meminta agar anggota BPIP tak perlu dilantik setelah statusnya dinaikkan.
Sebelumnya, BPIP bernama UKPPIP atau Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila.
Kini BPIP menjadi lembaga setingkat kementerian berdasarkan Perpres nomor 7 tahun 2018.
Yang ditandatangani Presiden Joko Widodo pada 27 Februari 2018. Kita tidak perlu lagi dilantik dan hal ini karena akan tergantian. Ingin melaporkan sebagai Ketua Dewan Pengarah, kami itu kewalahan karena permintaan.
Tetapi juga dari kalangan masyarakat itu sangat menginginkan untuk diadakannya pertemuan-pertemuan.
Satu bulanan ini saja kami telah bertatap muka dengan Panglima TNI.
Kemarin kami dengan Kapolri, lalu juga dengan Kepala BIN.
Dan tentu saja permintaan ceramah pertemuan itu dilakukan oleh.
Mereka dari eksekutif kami dan kami membagi diri dan juga dengan MPR.